Menteri Sosial Tri Rismaharini siap melelang mobil Rolls Royce Ghost.
Milik Kementerian Sosial untuk membantu meringankan beban korban bencana alam di Nganjuk, Jawa Timur.
Pernyataan ini disampaikan Tri Rismaharini saat berkunjung ke kantor PMI Surabaya pada Selasa siang.
Sebelum mendatangi lokasi tanah longsor di Dusun Selopuro, Ngetos, Nganjuk.
Ia menyebut akan berfokus pada penanganan korban bencana alam, termasuk mendirikan posko dan dapur umum.
Risma ingin memastikan seluruh bantuan dari kementerian tersalurkan.
Menanggapi rencana relokasi warga, ia bahkan menyatakan siap menjual mobil undian milik Kemensos.
Yang tidak diambil oleh pemenangnya.
Mobil buatan Inggris senilai 25 miliar rupiah itu akan dilelang dan hasilnya dipakai untuk membantu korban bencana alam.
Termasuk relokasi korban tanah longsor di Nganjuk.
Ya, nanti kita lihat kalau mereka ada lahannya.
Mungkin kami akan ajukan, mungkin nanti jadi dari penjualan Rolls Royce.